Ada yang sebelum bertanya menyebutkan dulu dari media.
Mana, sehingga kita kasih kesempatan untuk bergantian. Karena setelah acara rilis ini tidak.
Ada lagi nanti doorstop ya. Tidak ada doorstop, jadi kami minta rekan-rekan manfaatkan kesempatan ini.
Untuk bertanya, tapi tolong disebutkan medianya sehingga kita akan beri kesempatan secara.
Bergantian. Silakan dari belakang dulu. Ya. Ya.
Tidak mau menyebutkan Egi itu siapa, Perong. Nah, baru terungkap kemudian Egi yang di hadapan rekan-rekan sekalian ya. Terhadap
Tua pelaku atau PS.
Pemilik kos di Ketapang.
Terkait apakah nanti bisa kita pidanakan.
Tidak, sementara masih kita lakukan.
Terkait dengan keterangan yang diberikan oleh orang tuanya.
221 ayat 1 maupun 2, silakan nanti kalian rekan-rekan pelajari.
Saya tekankan di sini bahwa tidak ada anak pejabat terlibat di sini.
Terkait dengan apa pun yang disampaikan itu terserah silahkan.
Atau berpatokan kepada fakta penyidikan.
Maupun di media sosial dan sebagainya.
Saya perlu tegaskan juga bahwa dalam proses penyidikan ini.
Jadi kita bukan mereka reka berdasarkan.
Bekerja berdasarkan prosedur yang ada.
Jadi perlu sampaikan di sini bahwa orang tua kandungnya PS ini merupakan mandor bangunan yang sering menerima pekerjaan-pekerjaan borongan, baik itu pembangunan rumah maupun renovasi. Nah,
Di situ punya apa namanya kelompok tukang lah ataupun pekerja bangunan.

Yang ikut juga bapaknya manakala mungkin ada proyek bangunan.
Dan menurut keterangan juga dari teman-temannya di sana bahwa PS memang sering keluar kampung.
Dalam artian dia bekerja sebagai tukang bangunan, dia memang jarang pulang ke rumah.
Selama pelariannya dia pernah tahun 2019 kembali ke Cirebon, kemudian balik lagi bekerja.
Kemudian balik ke Cirebon lagi, begitu terus.
Karena memang dia sering mencari pekerjaan di luar kampung halamannya sebagai pegawai buruh bangunan.
Yang jelas saksi-saksi sudah kita dapatkan semua terkait keterlibatan PS sebagai otak.
Peristiwa ini. Jadi kita tidak memperhatikan lagi terhadap keterangan PS.
Yang penting kita sudah mengumpulkan saksi-saksi kunci dan keterangannya sudah kita minta dari para saksi.
Jadi DPO sudah kita tangkap hanya satu orang.
Tunggu, tunggu, tunggu ya.
Sabar, silakan yang di depan.
Yang pertama terkait identitas, ini nama panggilan.
Demikian juga di akun Facebook juga menggunakan itu.
Jadi di tempat tinggal kemarin.
Terakhir, PS ini menggunakan nama panggilan.
Jadi ada menyebutkan Robi Irawan.
Termasuk kepada tempat kosnya.
Bosnya menyebut Robi Irawan.
Dan yang bersangkutan, ayah kandungnya juga mengenalkan PS ini sebagai keponakan.
Jadi bukan anak kandung.
Padahal yang bersangkutan adalah ayah kandung dari PS.
Namun mengenalkan yang bersangkutan sebagai ponakan dengan nama Robi Irawan.
Tunggu ya, gantian dulu, mungkin masih ada yang belum?
Pra peradilan kami belum menerima pemberitahuan surat terkait pra peradilan.
Namun manakala akan ada peradilan itu adalah hak daripada tersangka.
Dipersilakan saja untuk melakukan pra peradilan.
Nanti kami akan hadapi pra peradilan itu.
Kemudian yang terkait salah tangkap semua sudah diuji di pengadilan.
Jadi apa pun keterangan yang dulu sudah pernah sampaikan.
Oleh para pelaku ini sudah diuji oleh pengadilan.
Bahkan sampai ke tingkat kasasi.
Salah tangkap ini. Dan berarti orang tua Pegi ini sengaja menyembunyikan.
Mungkin untuk menyembunyikan keberadaan daripada PS ini.
Dengan mengelabuhi lingkungan bahwa nama PS bukan lagi PS.
Itu dikuatkan dengan keterangan dari pemilik.
Masih ada? TV One lagi. Ya, silakan.
Ya, seperti yang rekan-rekan lihat di media.
Mungkin di televisi bahwa AF sudah juga memberikan keterangan.
Nah, Aep dulu juga salah satu saksi kunci peristiwa ini.
Namun pada saat peristiwa yang dulu.
Dia tidak bersedia atau tidak berani bersaksi di pengadilan.
Sehingga waktu itu yang dibacakan adalah BAP dia atau keterangan dia.
Tetapi sekarang kita sudah melakukan juga pemeriksaan pada yang bersangkutan.
Rekan-rekan ketahui bahwa seluruh saksi ini sekarang sedang dalam proses untuk perlindungan LPSK.
Sehingga kita harapkan nanti semua saksi bersedia untuk hadir di persidangan.
Tidak lagi dibacakan keterangannya di bawah sumpah.
Tetapi kita berharap saksi-saksi kunci peristiwa ini mau hadir di persidangan.
Sehingga tidak ada lagi asumsi bahwa ini saksi bikinan dan sebagainya.
Semua saksi akan.
Kita harapkan hadir di persidangan di bawah nanti perlindungan LPSK.
Ya. Nanti hak tersangka nanti di sidang pengadilan ya.
Tentu harus didampingi oleh tersangka ya.
Jadi nanti kita akan mendengarkan keterangan dari tersangka.